Terkait hal tersebut, sejumlah negara anggota Persemakmuran Britania Raya
Mengumumkan rencana untuk melakukan referendum untuk lepas dari monarki Inggris.
Analis menilai langkah tersebut dipicu keraguan terhadap Raja Charles III.
Yang pesonanya tidak sekuat Ratu Elizabeth II.
Di saat Raja Charles III menjalani kunjungan duka sepeninggalan Ratu Elizabeth II,
Sejumlah negara anggota Persemakmuran Britania Raya.
Menggaungkan wacana referendum untuk mengganti Raja dan Ratu Inggris sebagai kepala negara.
Perdana Menteri Antigua dan Barbuda umumkan rencana referendum.
Untuk jadi republik dalam 3 tahun ke depan.
Sementara Perdana Menteri Selandia Baru menolak untuk menyebut waktu spesifik.
Saat ini Charles diakui sebagai kepala negara di 15 negara dari 56 negara persemakmuran.
Dari Kanada dan Jamaika di belahan bumi barat.
Hingga Australia dan Selandia Baru di belahan timur.
Pengamat menilai jumlah negara persemakmuran yang tetap mempertahankan monarki Inggris.
Bakal semakin berkurang.
That number of 15 will probably come down to something more like 10 or 12 in the next few years. The reason is pretty simple. I mean, for a lot of these realms, the monarch
Is a legacy of colonialism. It's a symbol of an imperial past that is best left behind. Selama Elizabeth II bertahta, 18 negara melepas
Ikatan Kerajaan Inggris lewat berbagai cara, mulai dari
Referendum hingga kudeta militer di Fiji. Barbados menjadi negara terkini yang mengganti Ratu Inggris sebagai kepala negara pada 2021 lewat amandemen.
Konstitusi tanpa proses referendum. Sementara sebelumnya, Ghana, Afrika
Selatan dan Gambia juga melepas diri dari monarki Inggris lewat referendum.
Australia pada 1999 pernah mengadakan referendum.
Dengan hasil hampir 55% warga Australia memilih untuk tetap bernaung dalam persemakmuran Inggris.
Tapi desakan mengakhiri sistem monarki tak hanya datang dari luar Inggris.
The monarchy is very much against the zeitgeist.
Various issues which are being talked up so much.
And we see all these scandals.
Really kind of setting themselves against those.
Increasingly people are going to see the
It is completely out of touch with the rest of the world.
Pesona Ratu Elizabeth II sebagai ratu.
Dinilai akan sulit digantikan oleh penerus tahtanya.
There's a gender dimension to
I think. She was.
Very dignified and very easy to be deferential to.
Her. For example, when President Trump visited the United
Kingdom. He was just over the moon to be pitching.

I don't think world leaders will be falling over themselves to have.
Photographs taken with Prince Charles to quite.
Same degree. Meski demikian, pandangan warga.
Inggris terhadap Charles berubah.
Cukup drastis pasca mangkatnya sang ratu. Survei YouGov terkini menunjukkan.
Kepercayaan terhadap Charles naik 31% dibandingkan Mei lalu.
Ke angka 63%. Demikian laporan Virginia Gunawan dan tim VOA.